Selanjutnya, pengacara Fredrich Yunadi kembali mengundang perhatian warganet.
Pasalnya, dalam waktu nyaris bersamaan, mantan pengacara Setya Novanto ini dapat rezeki nomplok.
Sekaligus musibah besar.
Ia baru saja mendapatkan hadiah mobil mewah sekaligus status tersangka dari KPK.
Sejak video pernyataan tersebut menjadi viral, istilah "saya suka kemewahan"
Langsung melekat ke sosok mantan pengacara Setia Novanto, Fredrich Yunadi.
Bahkan belum lama ini beredar sebuah video viral berisi sang pengacara.
Yang baru saja mendapatkan sebuah mobil mewah New Porsche Panamera.
Mobil ia dapatkan sebagai grand prize dalam undian yang diselenggarakan sebuah pusat perbelanjaan di Jakarta.
Sering-seringlah belanja di sini. Anda punya keuntungan yang sama dengan saya.
Meski keberuntungan semata, hadiah undian untuk Yunadi makin menguatkan image kemewahan sang pengacara.
Sebagai informasi, di pasaran mobil mewah keluaran pabrikan asal Jerman tersebut.
Diketahui dibanderol sekitar 1,4 miliar rupiah.
Informasi ini pun mendapat perhatian warganet tanah air.
Ada yang mengatakan hadiah tersebut pas dengan gaya hidup mewah ala Fredrich hingga jadi musibah.
Karena di saat yang sama, Yunadi tengah dicekal ke luar negeri oleh KPK.
Ya, untuk kepentingan penyelidikan terhitung sejak tanggal 8 Desember.
KPK melakukan pencegahan ke luar negeri kepada Fredrich selama 6 bulan.
Bahkan kini, mantan pengacara Setya Novanto tersebut sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Karena diduga telah menghalang-halangi penyelidikan kasus korupsi proyek pengadaan KTP elektronik.
Yang melibatkan mantan kliennya Setia Novanto.